Kalau ekonomi syariah itu didirikan dengan berlandaskan digital ekonomi.
Maka dia akan mempunyai daya saing yang cukup ya terhadap ekonomi yang non syariah.
Jadi digitalisasi juga menjadi sesuatu yang penting.